Inilah Febri Arwansyah, putra terbaik dari Kabupaten Bangka Tengah.
Yang terpilih menjadi pasukan pengibar bendera pusaka 2000.
Mewakili Provinsi Bangka Belitung di hari ulang tahun ke-78 Republik Indonesia.
Yang digelar di Istana Negara.
Febri yang merupakan anak bungsu dari dua bersaudara pasangan Iwan Susanto dan Isda Lestari.
Adalah siswa SMK 1 Pangkalan Baru, Bangka Tengah.
Febri tinggal bersama ayah dan ibu serta kakaknya di rumah petak ukuran kecil.
Yang merupakan bantuan dari perusahaan tambang milik negara di Kelurahan Dul.
Kecamatan Pangkalan Baru, Kabupaten Bangka Tengah.
Sehari-hari ayah Febri berprofesi sebagai buruh serabutan.
Di antaranya menjadi tukang bangunan, tebang kayu, dan cabut rumput di rumah warga setempat.
Sedangkan ibunya menjadi ibu rumah tangga yang kadang bekerja menjaga anak tetangga.
Keberhasilan Febri tentu membuat bangga kedua orang tuanya.
Ya bangga kalau gitu, kalau dia mendapatkan juara Paskibraka ke Pulau Bangka Belitung itu bangga ya.
Karena satu-satu kan dia bagus kayak jadi ini ke depan kayak gitu.
Sementara Ibu Febri Arwansyah Isda Lestari menyatakan selain jadi paskibraka,
Putra bungsunya sempat mengutarakan keinginannya menjadi anggota polisi setelah selesai sekolah.
Berkeinginan apa nama jadi polisi ade.
Jadi kata ibu, mak restui, kata mak mau jadi polisi.
Kedua orang tua Febri selalu berpesan pada putra mereka.
Agar selalu rendah hati dan bersyukur atas apa yang telah diraih hari ini.
Febri pun diminta tetap semangat dalam menggapai cita-citanya ke depan menjadi seorang polisi.
Deni Wahyono, Kabupaten Bangka Tengah, Bangka Belitung.